Kita sampai di segmen golf. Setelah absen pada dua seri pertama,
Danny Masrin menjadi juara di seri ketiga Indonesian Golf Tour 2017.
Dhani tetap jadi yang terbaik meski baru saja pulih dari cedera punggung.
Seri ketiga Indonesia Golf Tour 2017 berlangsung di lapangan Golf Damai Indah Golf Tangerang Selatan, Banten pada 22 sampai 24 Maret 2017.
Kejuaraan yang diikuti pegolf profesional dan amatir Indonesia dan mancanegara ini memperebutkan total hadiah 300 juta rupiah.
Kejutan terjadi di pertandingan hari pertama.
Di mana Nara Aji Emerald, pegolf amatir Indonesia, berhasil memimpin klasemen dengan pukulan minus 8 di bawah par.
Hal ini membuat para pegolf pro meningkatkan performa pertandingan di hari kedua.
Hasilnya, pegolf profesional Indonesia, Benny Masrin berhasil menyusul perolehan angka dengan pukulan minus 10 di bawah par.

Kejuaraan ini Indonesia Golf Tour 2017.